Sebanyak 188 warga Kecamatan Rungkut, Surabaya, Jawa Timur ini diangkut truk Satpol PP usai.
Menjalani rapid test COVID-19. Rapid test yang digelar pemerintah Kota Surabaya ini diadakan di halaman
Masjid Kedung Baruk. Rapid test ini diikuti 431 warga dari dua kelurahan di Kecamatan Rungkut.
Serta 37 orang yang berasal dari luar Surabaya. Dari hasil rapid test, 188 warga dinyatakan reaktif.
Menurut Ketua RT 3 Kedung Baruk, Surabaya, rapid test ini digelar untuk menjawab keresahan warga karena
Sebelumnya ada salah satu warga yang meninggal dunia dan keluarganya menggelar acara tahlilan.
Yang mengundang banyak warga sekitar. Ditambah lagi di kawasan ini merupakan tempat indekos.
Para buruh pabrik Sampurna.
Kontak ada pasti, karena semuanya ada indekos di sini. Oh, ada. Tapi kita kan nggak tahu siapa yang terpapar oleh COVID-19.
Kemudian hari dengan adanya klaster Sampurna itulah yang membuat kemarin kita agak panik dan resah karena adanya.
Klaster tersebut. Sebanyak 180.
Delapan warga yang dinyatakan reaktif langsung dibawa ke rumah sakit rujukan di kota Surabaya.
Untuk menjalani tes swab.
Apabila hasil tes swabnya dinyatakan positif, seluruh warga tersebut akan dilakukan perawatan di rumah sakit rujukan COVID-19.